Din, ngapain lu di situ?
Udin lagi dirinya.
Gua juga tahu. Tapi ngapain lu diri di situ?
Kalau Udin diri di situ ada enya.
Eh, nya, Bang Udin, ayo masuk dulu.
malah mundur maju
kita emang mau kemana sih nyak
Malah mundur, maju.
Ke mana sih, Nyak? Ke rumah barunya Ani. Tapi, Nyak. Lu kagak mau nemenin gua?
Eh, lo mau ketawain gua?
Nanti lantainya rusak.
Lantai mah kuat atuh teh.
Nanti kaki kursinya yang rusak.
Tadi saya dorong kursinya.
Ya udah deh kalau gitu.
Kamu dorong aja.
Kong, Bobby berangkat ya.
Sekolah yang rajin ya.
Jangan banyak main lo.
Minta jajan sama gua.
Mana yang jelek ya?
Ini aku dari tadi mau lewat gak bisa.
Maaf Teh, nggak kelihatan.
Sekarang kamu nyenggol aku.
Teteh mau ke mana sih?
Sekarang tanggal berapa ya?
Tanggal 4, Be.
Besok tanggal 5 dong.
Kalau sekarang tanggal 4.
Ya besok tanggal 5.
Gimana sih, Babe?
Jawab yang benar.
Lagian Babe tumben.
Ndin jalan dulu ya.

Nya aja yang ke rumah Ani.
Kopinya udah, Be.
Tinggal seseruputan lagi tuh.
Ya wis, monggo diseruput.
Kasih.
Ngapain lu di situ?
Udin lagi dirinya.
Gue juga tahu.
Tapi ngapain lu diri di situ?
Kalau Udin diri di situ ada enyak.
Nya, Bang Udin, ayo masuk dulu.
Duduknya, Bang Udin.
Lu udah kagak betah di sono.
Ih, bukan gitu, Nyak.
Aku butuh tempat yang lebih besar.
Buat naruh barang-barang jualan aku.
Lagian di sana nggak bisa masuk mobilnya.
Iya juga sih.
Din, jangan diem aja lu.
Din, kuenya kasihin Ani.
Kalau udah bilang iya, kasihin.
Nya, jadi ngerepotin.
Makasih ya, Nyak, Bang Udin.
Ya udah, kalau gitu Nyak pamit dulu ya.
Lu mau ke mana?
Adanya sama Kang Udin.
Gak usah, Nyak. Kan udah ada Amin.
Kalau ada Udin lebih cepet beresnya.